Mengubah menjadi seorang koruptor sebagai pertanggungjawaban moral. Saya mau minta.
Klarifikasi, ini tanggung jawab siapa? Bapak malu nggak sih? Bisakah saya dengar permintaan maaf yang
Dengan keadaan sekarang ini. Seolah-olah juga jadi korban.
Sengkarut harga beras belum mereda. Harganya masih melambung hingga membuat masyarakat
Limbung. Demi membeli beras Bulog murah, warga rela antri panjang. Tak tinggal diam, Presiden
Harga beras segera turun hanya dalam waktu 1 atau 2 minggu. Nanti dilihat.
Saya kira dalam seminggu dua minggu ini saya rasa akan sedikit turun.
Sambil nunggu panen, kalau panen rayanya datang lagi pasti juga berasa.
Namun janji tinggal janji. Ucapan Jokowi ternyata tidak sepenuhnya terbukti. Hampir satu bulan.
Jokowi berjanji, harga beras ternyata masih tinggi. Pengamatan kami di beberapa retail ini.
Telah menunjukkan bahwa harga beras di beberapa daerah sudah menunjukkan penurunan dari ada.
Yang turun Rp100, Rp500, hingga sampai ke Rp1.600. Publik pun bertanya-tanya, apa yang jadi
Penyebab beras mahal dan langka. Pemerintah berkilah, fenomena alam El Nino lah yang jadi penyebab langka dan mahalnya beras.
Nah, akibatnya pemerintah itu melakukan langkah-langkah cepat, kita impor.
Beras besar, Pak. Selain El Nino, banjir bansos saat pemilu dituding jadi biang keladi hilangnya.
Tetapi ini memang negara hadir kepada, bukan bansos, bantuan pangan.
Saya koreksi ya, bantuan pangan beras pemerintah itu memang ditiadakan tanggal 8 sampai dengan 14 Februari.
Untuk penghormatan kepada pemilu.
Uniknya, tidak sedikit anggota dewan yang mengakui jor-joran bansos telah berujung pada meroketnya harga sembako.
Kita kemarin kampanye, kita sendiri banyak melakukan bansos, baik pilpres maupun pileg.
Setelahnya yang tertinggal sekarang adalah kenaikan harga barang-barang kebutuhan pokok.
Semua pada nelpon, ketemu teman-teman yang menang juga rasanya nggak enak, apalagi yang nggak jadi.
Sudah bersama saya seorang ekonom bidang keahlian ekonomi keuangan yang pernah menjadi Rektor Unika Atmajaya.
Bung Pras, kita diramaikan dengan harga beras yang melambung tinggi, luar biasa kenaikannya.
Tetapi juga ada rasa-rasanan gitu, ada analisa dan dugaan bahwa.
Kenapa harga beras itu tinggi sekali? Karena langka dan itu akibat bansos yang jor-joran selama masa kampanye.
Saya ingin dengar dulu penjelasan dari Anda. Apa yang bisa Anda katakan dari analisa ini?
Jadi begini, kalau kita berangkat dari konseptual dulu ya, kalau kita ngomong soal harga itu kan dari demand and supply ya.
Saya kira sudah dijelaskan kenapa kok harga tinggi, karena pasokan di dalam negeri kurang.
Lalu permintaannya tetap tinggi dan sebagainya.
Tapi ada satu aspek lagi selain supply and demand, yaitu distribusi.
Saya kira ini yang terpengaruh oleh kemarin bansos.
Jadi kalau dibilang bahwa beras itu ada dan kemudian tersedia dan apalagi kita punya kuota import sangat tinggi gitu ya.
Sebetulnya kan secara teoritis barang itu ada gitu.
Oke, Kak, jadi barangnya ada, tetapi tidak dapat didistribusikan dengan baik.
Dan salah satu problem kenapa distribusi menjadi permasalahan sehingga harga naik.
Salah satu kemungkinannya adalah karena memang kemarin konsentrasinya dibagi untuk bansos.
Dan bansos ini kan kita tahu ini satu apa namanya?
Boleh dibilang satu alat politik yang penting ya dalam pemilu.
Dan ini bukan hanya soal pemilu kita sekarang, itu pemilu bertahun-tahun.
Kenapa distribusi untuk bantuan pangan waktu kampanye bisa lancar?
Waktu mendekati pilpres, pemilu legislatif bisa lancar, kenapa distribusi setelah kampanye jadi nggak lancar?
Jadi saya kira memang apa namanya, sebelumnya konsentrasinya adalah barang itu ada, beras itu ada.
Tetapi dipakai untuk kepentingan bansos.
Ketika selesai bansos, mungkin ada problem dengan import sudah mulai dilakukan tetapi belum sampai kepada distributor.
Ini kan saya kira yang juga diakui oleh pemerintah itu sekarang ini konsentrasinya adalah memastikan bahwa beras itu sampai kepada penerima.
Sentra-sentra penjualan dan sebagainya gitu.
Jadi saya kira kalau dari sisi apa namanya angka ya bahwa beras itu ada, itu memang ada.
Tetapi memang sangat mungkin itu belum sampai kepada distribusi yang dekat dengan penerima akhir.
Sehingga harga tetap dalam situasi yang tinggi gitu.
Yang mengatakan beras itu mahal, Anda mengatakan ini soal distribusi.
Bukan karena tidak ada beras di tanah air.
Artinya memang selama ini ketersediaan beras itu hanya dikonsentrasikan
Demi waktu bansos untuk kampanye aja dok.
Saya kira itu masuk akal ya, karena kan kepentingan untuk 3 bulan pertama.
Sampai pemilu itu konsentrasinya di sana.
Dan kita tahu bahwa bansos itu tidak hanya program pemerintah dalam arti.
Yang dilaksanakan oleh pemerintah, tapi juga saya kira calon legislatif itu juga.
Menggunakan ini sebagai amunisi untuk melakukan kampanye dan melakukan usaha untuk terpilih.
Jadi kira-kira kalau mau disederhanakan ya, supply itu ada.
Tetapi konsentrasinya memang untuk kepentingan elektoral.
Jadi nggak benar ya bahwa gara-gara bansos yang jor-joran.
Maka beras jadi langka, bahkan.
Mungkin secara ekstrim disebut tidak ada.
Gara-gara udah lebih dahulu diberikan sebagai bantuan ketahanan pangan atau bansos.
Saya kira tidak benar bahwa karena bansos lalu barang itu tidak ada.
Tetapi memang ada problem dengan distribusi setelah itu.
Dan bahwa pemerintah kemudian melakukan import yang lumayan besar soal beras ini.
Saya kira itu juga menunjukkan bahwa sebetulnya supply beras itu ada.
Kalau Anda ingin katakanlah bahwa bansos waktu pemilu adalah sesuatu yang memang tidak terhindarkan gitu.
Jadi bansos yang bersifat elektoral atau keterpilihan.
Apakah ini juga yang menjelaskan mengapa bansos di tahun 2024 ini begitu tinggi?
Bahkan jauh lebih tinggi di saat masyarakat Indonesia itu jauh lebih menderita di saat pandemi.
Kalau kita lihat perspektifnya lebih luas ya, bahwa yang
Namanya politik elektoral itu selalu digunakan oleh setiap rejim di setiap pemilu.
Dan mungkin di semua negara gitu ya.
Nah, kali ini sangat mungkin intensitasnya tinggi.
Dan karena itu mungkin kemudian mengganggu distribusi.
Saya kira ini problemnya adalah problem kemudian agak teknokratis.
Dalam arti kepastian instrumen-instrumen itu memastikan bahwa barang itu ada.
Tetapi itu pertanyaan saya adalah soal besarnya bansos.
Dalam sejarah bansos, mengapa bansos di tahun 2024 yang tahun politik jauh lebih besar dibandingkan bansos ketika bangsa ini jauh lebih menderita waktu pandemi?
Kalau kita sekali lagi lihat perspektifnya tidak hanya dalam konteks ekonomi ya.
Tapi juga dalam konteks politik.
Saya kira problemnya adalah bahwa setiap pemilu itu selalu ada kecenderungan.
Untuk menggunakan keuangan negara untuk kepentingan elektoral.
Itu sesuatu yang alamiah kalau kita lihat dalam pengalaman kita sendiri juga siap.
Ada pemilu selalu ada upaya untuk melakukan usaha elektorat melalui keuangan negara.
Tetapi ketika kontrol dan check and balances itu terjadi.
Itu tidak terjadi dalam intensitas seperti sekarang.
Jadi saya kira kalau kita baca dalam konteks yang lebih luas, memang nampaknya sekarang ini ya.
Checks and balancesnya itu agak lemah.
Sehingga memang kemudian upaya upaya untuk menggunakan instrumen keuangan negara untuk kepentingan elektoral itu.
Agak lebih intensitasnya agak lebih tinggi dibandingkan periode-periode sebelumnya.
Dan memang dalam sejarah bansos demi elektoral atau bansos di masa pemilu.
Itu menjadi sebuah keniscayaan dalam setiap rezim.
Kalau kita ingat dulu juga, nanti saya akan.
Masuk ke situ, 2009 ada Pak SB dengan BLT-nya.
Tetapi memang tadi saya menggarisbawahi soal intensitas.
Ini memang intensitasnya yang jauh lebih masif.
Saya mau masuk apa yang dikatakan oleh Sri Mulyani Indrawati, Menteri Keuangan.
Ketika banyak kritikan atau sorotan tentang bansos.
Ini adalah cara untuk membangun pemahaman kepada masyarakat mengenai pentingnya keuangan negara.
Juga akan ikut tentu dalam hal ini mengawasi.
Dan seterusnya, dan seterusnya.
Sedangkan yang tidak mampu, mereka mendapatkan bantuan dari pemerintah.
Dan mereka harus tahu uangnya dari mana.
Ini untuk menciptakan suatu iklim akuntabilitas dan juga ownership.
Atau rasa memiliki terhadap negara ini dan seluruh rakyat Indonesia.
Ini diucapkan oleh seorang Menteri Keuangan ketika orang memberikan sorotan pada bansos demi pemilu.
Sebenarnya bagaimana memaknai pernyataan Menteri Keuangan ini?
Apakah ini mampu meredakan kecurigaan kita tentang penggunaan bansos?
Saya kira beliau mengingatkan ya bahwa bansos itu dibiayai oleh keuangan negara.
Dan keuangan negara itu sebenarnya milik rakyat.
Jadi kalau rakyat mendapatkan bantuan sosial itu bukan karena semata-mata kebaikan hati pemerintah.
Dan presiden tertentu dan mungkin kelompok tertentu.
Sebuah desain ya, sebuah kebijakan dari pemerintah.
Siapa pun dia tanpa nama gitu ya, pemerintah mana pun gitu.
Untuk memberikan bantuan sosial dalam situasi yang memang masyarakat memerlukan bantuan itu sendiri.
Saya kira jelas sekali bahwa statement itu mengatakan bahwa bantuan sosial jangan dikaitkan dengan kepentingan elektoral.
Bagaimana kemudian ada orang berspekulasi bahwa ini ada bansos yang memang sengaja dipaksakan?
Dari pos anggaran yang sebelumnya tidak dialokasikan.
Apakah ini juga tersirat maksud itu atau enggak?
Lebih ke arah bahwa bansos adalah dari negara.
Dan memang sudah dialokasikan sesuai dengan posnya.
Jadi saya memaknai ya statement itu adalah untuk menempatkan pada proporsi yang sebenarnya.
Jadi yang namanya bantuan sosial itu adalah bantuan yang diambil dari keuangan negara.
Dan uang negara adalah milik rakyat juga.
Sehingga sebetulnya ya dalam arti tertentu rakyat itu tanpa harus punya beban politik untuk memilih siapa pun.
Dan kemudian preferensi pada siapa pun.
Sebenarnya dia punya hak untuk mendapatkan itu.
Karena dia dalam situasi yang kurang beruntung ini mendapatkan bantuan sosial.
Dan itu bersumber dari keuangan negara.
Bung Pras, pertanyaan saya begini.
Melanjutkan soal upaya menstabilkan harga.
Anda katakan tadi soal distribusi.
Jadi ini sedikit banyak bisa menjelaskan pada publik untuk tidak lagi bersyakwa sangka.
Atau mencurigai bahwa harga beras mahal karena beras habis gara-gara bansos yang jor-joran.
Itu sudah Anda jawab bahwa ini masalah distribusi.
Tapi pertanyaannya, Presiden sendiri Pak setelah pencoblosan 15 Februari itu mengatakan lihat saja.
Dalam sepekan, 2 pekan harga akan kembali normal.
Tetapi per hari ini saat kita bicara,
Hari Kamis tanggal berapa sekarang ini? 14 Maret.
Itu diakui sendiri oleh Kabulog.
Ya turun, tetapi relatif kecil kalau kita bisa bilang.
Kenapa perintah presiden tidak juga mampu mengendalikan atau memastikan distribusi itu sampai ke tangan konsumen?
Ya karena memang itu kan.
Distribusi itu berada dalam satu dinamika market ya, dinamika pasar gitu.
Maksudnya kalau faktanya memang beras itu belum ada di sentra sentra.
Maka ya kemudian kelangkaan itu masih dialami.
Susah sekali, ini kita sudah hampir satu bulan sejak perintah presiden.
Atau sejak apa yang disebut janji presiden bahwa sepekan dua pekan harga akan turun kembali.
Memang susah atau sengaja dipersulit?
Saya kira itu kurang diantisipasi ya.
Jadi oleh birokrasi yang mengurusi ini itu tidak diantisipasi dengan baik.
Sehingga memang ketika diperintah oleh seorang presiden pun tidak serta merta.
Karena memang secara teknis itu tidak mudah untuk mendistribusikan beras dalam hal ini secara baik.
Sehingga direspon oleh market, harga turun. Itu.
Ini juga menunjukkan bahwa memang ada dinamika market di dalam perberasan ini.
Yang mungkin memang tidak serta merta bisa mengikuti dinamika pasar.
Karena mungkin ada kekuatan-kekuatan yang menguasai market sehingga bisa menentukan harga.
Jangan-jangan bisa akan terjadi seperti minyak goreng.
Apa kita akan mendengar akan adanya tersangka-tersangka mereka yang dituduh mengumpulkan minyak goreng?
Karena sudah disebut juga, sudah disinyalir ada 10 perusahaan besar yang sengaja menimbun beras.
Kita juga harus akui bahwa bansos yang dilakukan besar-besaran di dalam waktu menjelang pemilu.
Ini juga menurunkan kemampuan pemerintah untuk melakukan operasi pasar ketika terjadi kenaikan harga.
Jauh lebih besar dari impor-impor tahun-tahun sebelumnya, bahkan juga menjelang pemilu.
Saya memang lihat cermati gitu ya, setiap menjelang pemilu itu impor beras itu tinggi, Pak.
Nah, cuman yang menjadi masalah adalah ketika sudah impor tinggi, timbul kelangkaan dan juga dengan harganya juga sangat mahal.
Jangan presiden kita teriak-teriak terus masalah ketahanan pangan, kedaulatan pangan.
Tapi apa yang terjadi itu bukannya semakin membaik, semakin memburuk.
Import beras tadi disampaikan Pak Mendag.
Saya juga ingin tahu ke mana sih distribusi 3,5 juta ton impor terbesar sepanjang sejarah ini.
Saya masih bersama ekonom senior yang juga pernah menjadi Rektor Universitas Katolik Atma Jaya.
Bung Pras, kemarin banyak sekali pertanyaan dari anggota Dewan kepada Menteri Perdagangan, Kabulog, Kepala Badan Pangan.
Ke mana impor? Sepanjang sejarah ini adalah impor tertinggi yang pernah ada.
Sebenarnya penjelasannya apa kita harus sampai sebegitu besar mengimpor beras?
Kalau dilihat ya, dasar pemikirannya itu adalah satu.
Karena memang ada resiko bahwa panen itu mundur atau berkurang atau bahkan gagal.
Adalah bahwa pasokan global itu juga turun karena aspek yang sama, pengaruh yang sama ini.
Karena itu di pasar global yang namanya dalam hal ini beras itu menjadi sesuatu yang makin langka.
Dalam konteks yang seperti itu, saya kira semakin kita memiliki cadangan lebih banyak, itu lebih baik.
Tetapi situasi itu bukanlah situasi yang pertama kali dalam sejarah kita bernegara.
Sebanyak itu mengimpor beras.
Jadi bukankah itu alasan yang sama dan selalu berulang?
Tetapi untuk peningkatan impor berasnya lonjakannya luar biasa.
Ya, itu harus diakui adalah sebuah kelemahan yang saya kira fundamental sih ya.
Bagi negara seperti Indonesia yang penduduknya banyak dengan konsumsi beras yang tinggi.
Tetapi tidak bisa membuat atau mengelola manajemen stok.
Manajemen persediaan secara baik.
Itu saya kira satu catatan yang kita harus akui itu penting untuk menjadi masukan pemerintah untuk diperhatikan di masa depan.
Bung Pras, bayangkan data BPS tahun 2020.
Indonesia impor beras itu 3,606 juta ton, ini tertinggi.
Karena peningkatannya 613% dibandingkan tahun sebelumnya.
Ulasan ahli ekonomi pertanian ya.
Yang mengatakan bahwa sebetulnya kalaupun ada risiko gagal panen.
Itu mungkin koreksi produksinya itu sekitar katanya 500 ribu ya ton gitu.
Sementara ini kuota impornya sekitar 3,6 juta ton.
Itu kan sebetulnya masif sekali.
Jadi ini saya kira tidak bisa menjelaskan yang tadi saya sampaikan bahwa kalau import itu sudah terjadi.
Kenapa harga masih mahal dan masih langka?
Jadi kan memang ada banyak anomali dalam hal ini gitu ya.
Impor beras tertinggi sepanjang sejarah, kenaikannya dibanding tahun lalu
Dan kemudian harga tetap mahal.
Dan kemudian barangnya juga tetap dianggap langka.
Pasti ada sesuatu yang jauh lebih menjadi penyebab dibandingkan sekedar oh ya soal distribusi.
Satu bulan distribusi tidak selesai juga.
Rasanya apakah Anda hanya ingin cukup berbaik sangka terhadap apa yang terjadi?
Tentu saja kepentingan bansos ya.
Maksudnya beras untuk kepentingan pemilu itu jadi variabel.
Kenapa saya kira pemerintah perlu cadangan sebegitu banyak gitu ya.
Saya nggak tahu apakah 3,6 juta ton itu diproyeksikan kalau sampai pada waktu itu ya.
Tetapi bahwa persoalan manajemen pangan ini memang persoalan yang tidak sekedar persoalan ekonomi.
Dan bahwa market di pangan ini juga market yang mungkin boleh dibilang mungkin ada semacam kekuatan besar atau bahasa yang lebih sering dipakai adalah kartel gitu ya.
Sehingga memang ya sulit untuk dikendalikan.
Harga itu karena dikuasai oleh beberapa pemain utama saja gitu.
Tapi intinya bahwa kerumitan itu sebetulnya bisa diatasi gitu.
Kita dulu pernah punya persoalan soal langkanya minyak goreng.
Dan kemudian itu ditengarai ada pengusaha-pengusaha yang berusaha menimbun.
Meskipun pengusaha-pengusaha yang kemudian akhirnya diproses hukum itu juga punya pembelaan, loh.
Kelangkaan minyak goreng di daerah-daerah tertentu.
Apakah soal harga beras yang tinggi, pasokan yang dianggap langka, import yang begitu tinggi tapi tidak juga mampu mengendalikan harga beras yang sangat tinggi ini.
Juga akan memakan korban pengusaha-pengusaha yang dianggap kartel atau menumpuk pasokan beras.
Jadi setelah ini saya duga harga itu akan turun.
Karena harga beras itu pasokan itu akan mengalir pada market.
Jadi sekali lagi ini memang situasinya tidak murni penjelasan ekonomi, supply and demand dan distribusi.
Tapi juga ada campur tangan politik yang kemudian menentukan distribusi itu sendiri dan harga pada akhirnya gitu.
Karena sudah mulai ada, kalau kita bilang sudah mulai dicolek.
Atau disebut jangan lagi menimbun beras.
Dan itu tentu buat pengusaha juga akan, wah, jangan sampai ada korban baru lagi seperti yang pernah terjadi dalam kelangkaan minyak goreng.
Ibu Sri Mulyani sendiri dalam paparannya mengatakan ada pesan dari G20 di Brazil waktu itu.
Dan pesan ini bisa ditangkap media menulisnya sebagai oleh-oleh yang ya tidak terlalu manis.
Tetapi sebuah pesan yang harus diperhatikan yaitu situasi geopolitik dan geoekonomi yang tidak mudah di Indonesia.
Termasuk Ibu Sri Mulyani, Menteri Keuangan, menyinggung soal harga pangan ini.
Kalau belajar soal politik beras dalam setiap rezim, apakah memang beras ini akan menjadi sebuah kendaraan, sebuah instrumen politik yang bisa menjatuhkan satu rezim?
Atau membuat bank apa?
Instabilitas politik yang bisa sewaktu-waktu terjadi.
Kalau meminjam misalnya mantan wakil presiden, bom waktu.
Ya, bahwa dia berpengaruh terhadap instabilitas sosial, ya.
Dan saya kira sekarang ini kan sudah muncul ya.
Keresahan bahwa akses terhadap beras dan kemudian harga dan setiap kali operasi pasar selalu ada gejolak sosial dalam pengertian orang berbondong-bondong itu ya.
Tapi apakah ini akan punya implikasi pada masalah politik?
Itu saya kira sangat ditentukan oleh variabel-variabel lain.
Maksudnya faktor beras itu sendiri satu-satunya akan membuat instabilitas politik.
Saya tidak menduga sampai ke sana.
Anda tidak melihat bahwa ada kecemasan tentang wah ini bisa jadi bom waktu kalau tidak cepat diselesaikan harga beras karena kemudian harga pangan lainnya juga meningkat.
Ini akan memicu instabilitas politik yang mencemaskan?
Anda tidak melihat itu valid?
Sampai kepada satu asumsi bahwa ini akan terjadi gejolak politik itu agak jauh.
Tetapi bahwa diperlukan variabel-variabel atau faktor-faktor lain yang menambah sehingga akumulasi persoalannya itu menjadikan bobot persoalannya menjadi besar.
Sehingga kemudian meletus menjadi yang istilahnya bom waktu itu.
Tetapi apakah itu sampai berujung kepada instabilitas politik?
Itu perlu sekali lagi ekskalasi persoalan yang lain yang juga ikut.
Kalau dalam apa namanya paparannya Bu Sri Mulyani itu mengatakan situasi dunia, tapi kan sebetulnya juga di akhir beliau mengatakan, dan itu faktanya begitu ya.
Bahwa kita tidak seburuk negara lain.
Jadi sebetulnya kalau dibilang ekonomi dunia tidak sedang baik-baik saja, tapi kita itu relatif baik-baik saja.
Dan artinya modalitas ekonomi kita itu sebenarnya cukup.
Untuk tetap dalam situasi yang stabil, yang terus.
Bergerak secara positif dan sebagainya gitu.
Bahwa ada dinamika sosial, dinamika politik, iya.
Yang ini saya kira membedakan sekali dengan situasi 98.
Jadi kalau kita berpikir situasi ini akan berujung pada 98, saya kira kok masih asumsinya masih terlalu banyak gitu untuk sampai ke sana.
Atau Anda ingin mengakhiri penjelasan itu dengan tidak akan terjadi seperti 98?
Dan eskalasi itu tidak hanya pada satu masalah, tapi masalah-masalah yang lain.
Kalau misalnya ada masalah-masalah lain yang juga tereskalasi gitu, itu kemungkinan itu tetap ada.
Itulah pentingnya bagaimana seorang Menteri Keuangan seperti Sri Mulyani menjaga APBN, disiplin fiskal, menjaga inflasi.
Sehingga di tengah kondisi dunia yang tidak baik-baik saja, sesungguhnya ekonomi Indonesia patut diacungi jempol.
Ketika sumber dana anggaran dipercaya tidak bisa menutupi semua subsidi dan program.
Jadi subsidi mana yang perlu dihilangkan?
Program makan siang gratis dan susu gratis ini sudah ada di 76 negara.
Dan sudah dirasakan manfaatnya oleh lebih dari 400 juta anak.
Jadi ini bukan program yang mengada-ngada.
Saya katakan nanti, siapa yang mau masuk kabinet, siapa yang mau jadi menteri saya, harus setuju.
Anak-anak harus diberi makan siang.
Kalau kau tidak setuju, tidak usah gabung di kabinet Prabowo Subianto.
Pergi sekolah, cari makan, semuanya selesai.
Itu kan persoalan pokok nanti.
Utang makin besar, bisa di atas 8.000.
Utang BUMN bisa 4 ribuan, 6 ribuan.
Kemudian bunganya saya di atas 500 triliun.
Saya masih bersama ekonom senior yang juga aktif mengajar.
Dan ia sempat terpilih sebagai salah satu panelis debat Cawapres Desember 2023 lalu.
Anda menulis di artikel Harian Kompas.
Meskipun juga Anda memulai kalimat atau artikel Anda dengan mengatakan tidak ada sesuatu yang gratis.
Jadi sebenarnya kalau dalam bayangan Anda,
Ikon atau janji calon presiden Prabowo.
Makan siang gratis ini sesuatu yang tidak mungkin terjadi.
Bisa terjadi atau memang Anda juga masih bertanya-tanya?
Gini, ide tentang makan siang gratis itu bukan jelek.
Jadi itu adalah satu, dan pengalaman di negara lain juga membuktikan bisa gitu.
Jadi itu sama sekali bukan jelek dan manfaatnya banyak sekali.
Satu, tentu saja meningkatkan gizi bagi para siswa.
Kedua, itu bisa mungkin di daerah tertentu itu meningkatkan partisipasi sekolah.
Kemauan untuk sekolahnya tinggi gitu karena ada insentif makan siang gratis.
Dan berikutnya mungkin juga dalam konteks pembinaan karakter segala macam itu bagus ya.
Makan siang gratis, apa makan siang bersama di sekolah dan sebagainya gitu.
Problemnya adalah ada dua kalau menurut saya.
Mungkin anggaran itu kalau mau dipaksakan ini ya.
Satu, mengurangi beberapa pos yang lain dari postur anggaran kita.
Mungkin dalam arti tertentu bisa menambah sedikit utang, defisit dalam hal ini.
Jadi mengambil dari subsidi yang lain?
Ya, defisitnya dilebarin sedikit meskipun masih tetap di bawah 3%.
Itu kan masih dalam tanda kutip itu masih aman gitu.
Tapi problem yang kedua adalah ini secara operasional akan seperti apa?
Oke, sebelum ke situ, Bung Pras.
Jadi Anda melihat makan siang gratis karena ini janji presiden terpilih nantinya.
Yang sampai saat ini berdasarkan real count KPU adalah Pak Prabowo.
Tetapi memang dipertanyakan sumber dananya dari mana. Ya.
Tim pakar, ketua tim pakar kalau tidak salah dari Pak Prabowo dan Mas Gibran itu adalah mantan Gubernur BI Pak Burhanuddin Abdullah.
Berarti Anda sendiri harusnya biayanya kan itu sekitar 450 triliun.
Kalau ada, sebenarnya kan berarti nggak perlu geser-geser.
Ya, ada itu kan dalam arti ya itu tadi.
Menggunakan alokasi yang sudah ada ini untuk direalokasi sebagian, tentu saja tidak bisa semua.
Dan mungkin ditambah dengan menambah defisit sehingga dana untuk 450 triliun itu ada gitu.
Dan saya kira itu sesuatu yang komitmen aja kan.
Dan kalau komitmen pemerintah baru nanti itu memang menyediakan 450 triliun, saya kira nggak ada soal gitu.
Apa yang tidak bisa diberikan oleh APBN gitu kan?
Tapi saya lebih pada kompleksitas operasionalnya.
Saya merujuk kepada satu studi yang dilakukan oleh Bappenas.
Kalau apa ditanya sebenarnya atau studi itu bertanya.
Sebenarnya problem mendasar dari ekonomi Indonesia itu apa?
Apakah infrastruktur, apakah SDM, apakah fiskal?
Atau istilahnya itulah yang paling apa, the most binding constraint.
Paling menjadi constraint yang mengikat dari ekonomi kita itu apa? Ada.
Jawabannya adalah soal regulasi dan institusi.
Problem kita itu sekarang ada di regulasi dan institusi.
Dan itu menentukan sekali operasionalisasi sebuah program.
Regulasi dan institusi adalah sebuah constraint yang mengikat atau selalu menjadi persoalan yang terjadi.
PPATK itu kan melaporkan bahwa dana infrastruktur sekitar 420 triliun ya tahun ini.
Itu 36 persennya pengalaman tahun lalu 2022.
Itu tidak masuk kepada proyek.
Tetapi masuk kepada rekening individu.
Ini saya kira satu fenomena yang memang lazim.
Ketika regulasi dan institusinya tidak dikelola dan tidak jalan sebagaimana mestinya gitu ya.
Yang menelan biaya 450 triliun kalau itu diselenggarakan dalam konteks regulasi dan institusi seperti sekarang ini.
Itu bisa jadi kebocorannya lebih besar dari kebocoran biaya.
Itu satu, dari sisi efektivitas dan efisiensi anggaran.
Tetapi yang kedua adalah saya membayangkan secara teknis itu akan ada banyak problematika yang harus diantisipasi.
Soal siapa yang menyediakan makan gratis itu.
Standar kesehatan dan kualitas dari makanan itu sendiri.
Jadi makanan itu kan paling mudah untuk dalam arti tertentu di downgrade kualitasnya gitu.
Kita tidak bisa membayangkan bahwa yang akhirnya dimakan oleh para siswa itu adalah kualitas yang tidak baik secara kesehatan.
Tapi kalau misalnya Mas Gibran mengatakan bahwa ini sudah diadopsi atau dilakukan oleh 76 negara kalau tidak salah.
Jadi kalau 76 negara aja bisa melakukannya, kenapa kita tidak bisa melakukannya?
Justru karena problem regulasi dan institusi itu yang menjadi catatan.
Mungkin di tempat lain itu berjalan karena institusinya sudah lebih mapan daripada kita gitu.
Tapi dari sisi kelembagaannya harus ada semacam reorientasi.
Maka yang saya tulis dalam Kompas itu saya tidak menolak ya.
Tetapi mungkin dengan reorientasi, jadi fine tuning lah ya.
Jadi program ini tidak menjadi program strategis nasional.
Tapi lebih menjadi gerakan sosial misalnya.
Di mana responsibility-nya itu juga di tingkat komunitas gitu.
Jadi menurut saya responsibility itu penting ya.
Kita bisa membayangkan bahwa program memberi makan itu dengan tingkat responsibility dan ownership yang rendah.
Maka itu akan punya problem yang jauh lebih signifikan gitu.
Karena soal mungkin tidak hanya soal kesehatan tapi juga soal keselamatan gitu kan.
Jadi saya kira responsibility-nya itu harus pada level.
Sehingga ya desain programnya tidak lagi program strategis nasional.
Tapi program yang memang didorong ownership-nya dari kelompok-kelompok lokal itu.
Sehingga lebih menjadi sebuah gerakan sosial gitu.
Berbahaya sekali kalau misalnya ini hanya dianggap sebagai satu proyek pemerintah.
Masyarakat tidak merasa memiliki terhadap program ini.
Padahal esensinya adalah memberi makan anak.
Kalau ada apa-apa, wah bahaya betul.
Yang paling diperlukan adalah bagaimana kita semua merasa ikut memiliki pada program ini.
Karena meskipun waktu masih bisa dibilang cukup panjang,
Bulan lagi untuk transisi pemerintahan.
Tetapi bagaimanapun juga ada ikon dari Presiden Jokowi yaitu IKN.
Belum lagi soal katakanlah makan siang gratis.
RKP tahun 2025 dan kebijakan fiskal ini adalah
Jembatan untuk menjaga kesinambungan pembangunan.
Dan mengakomodasi program-program Presiden terpilih hasil Pilpres 2024.
Sambil menunggu hasil perhitungan resmi dari KPU,
Maka RAPBN 2025 harus disiapkan dengan memperhatikan.
Karena yang menjalankan APBN.
2025 adalah presiden terpilih.
Saya masih bersama ekonom senior yang juga sudah menulis setidaknya 17 buku dan puluhan artikel ilmiah lainnya.
Yaitu Bung Agustinus Prasetyantoko, Bung Pras.
Kita katakan dari presiden yang berhasil dua periode, Pak SBY dan Pak Jokowi.
Itu selalu punya dinamikanya dalam masa transisi.
Saya juga mengutarakan hal ini pada waktu saya mewawancarai Pak Jusuf Kalla.
Karena waktu 2014 misalnya itu harus ada kenaikan harga BBM.
Pak Jokowi yang waktu itu sudah terpilih minta itu dilakukan oleh Presiden SBY.
Nah, itu sedikit yang bisa kita lihat dinamika masa transisi.
Tetapi dengan yang sekarang dari meskipun presidennya baru.
Elect adalah Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Maka ini adalah tidak lagi tidak bisa dianggap sebagai presiden capres 100% baru.
Presiden baru rasa lama.
Pertanyaannya berarti ini akan menjadi sebuah transisi yang super mulus.
Pergantian rezim yang sebetulnya adalah kelanjutan.
Dan boleh dibilang pasangan calon ini mungkin ya jadi.
Tidak, satu-satunya penjelasan itu karena ingin melanjutkan program yang sudah ada.
Sehingga memang dari sisi keberlanjutan ini nggak ada isu sama sekali.
Tetapi justru mungkin yang diperlukan adalah semacam apa pun alasannya ya.
Sebuah pilihan kebijakan itu perlu koreksi.
Tidak semata-mata bisa diteruskan begitu saja.
Tetapi dari sisi teknikalitas dan teknokrasinya saya kira perlu diperbaiki.
Setiap presiden pasti akan kembali menjadi presiden yang harus tahu situasi dan kondisi yang dihadapi.
Jadi ini yang selalu ingin saya tanyakan.
Pada banyak ekonom atau juga para tokoh.
Karena bagaimanapun juga ikon Pak Jokowi itu adalah selain infrastruktur, itu adalah IKN.
Sementara IKN anggarannya luar biasa besar.
Padahal Pak Prabowo juga pasti ingin punya sebuah ikon atau janji yang harus ia penuhi.
Bagaimana mengawinkan keberlanjutan, tetapi juga yang paling penting adalah mengawinkan ikon pembangunannya masing-masing.
Ya, sekali lagi soal anggaran pemerintah ya.
Dan salah satu yang sangat mungkin kemudian dilakukan kan melebarkan defisit kan atau menambah utang dan sebagainya.
Yang sebenarnya kita juga masih bisa mengelola itu.
Tapi saya kira satu catatannya adalah mungkin itu jadi catatan yang tidak terlalu baik kalau kita bicara soal bagaimana kita akan meningkatkan investasi dan sebagainya.
Pasti investor akan punya catatan dengan arah fiskal yang mungkin kita bilang kurang.
Disiplin atau lebih tidak disiplin daripada sekarang.
Yang kedua bahwa program-program ikonik seperti itu.
Itu membutuhkan sekali lagi itu yang namanya regulasi dan institusi terjemahannya adalah apa namanya aspek teknokrasi yang tinggi gitu.
Karena kalau tidak itu bisa membawa kita kepada situasi yang yaitu.
Pengelolaannya tidak terlalu baik dan sebagainya sehingga ya udah utang gitu ya.
Tidak efektif penggunaannya dan jadi liability.
Itu kan yang paling apa ya, resiko yang paling besar itu di situ.
Nah, kalau begitu Sri Mulyani sendiri ada mengatakan bahwa dengan situasi geopolitik, geoekonomi saat ini.
Ia melihat bahwa investor itu ketika ingin menanamkan duitnya ke satu negara.
Itu tidak melulu tentang mencari profit.
Apakah kita memang selama ini punya relasi yang baik?
Nah, artinya kalau misalnya investasi ini menjadi pertaruhan Indonesia.
Apakah kita dianggap sebagai teman yang baik bagi para investor?
Iya, sebenarnya penjelasan itu merujuk pada situasi di mana yang namanya ekonomi global atau globalisasi selama ini.
Itu kan selalu mencari tempat yang paling menguntungkan.
Jadi sekarang ini kalau dulu kan yang paling profitable gitu.
Dalam arti kalau kita invest di situ di suatu tempat, di suatu negara partner gitu.
Kita tidak punya problem dengan kemudian apa namanya ada urusan politik dan sebagainya.
Karena isu geopolitik yang terfragmentasi ini gitu.
Jadi memang kalau kita bicara soal bagaimana kita menarik investor.
Tentu persoalannya adalah bagaimana kita meyakinkan pihak-pihak yang kemudian punya preferensi terhadap kita.
Jadi kita memang akhirnya punya kedekatan dengan pihak-pihak tertentu ya.
Misalnya katakan saja investasi sekarang banyak dari China.
Itu saya kira bagian dari yang disebut sebagai friendshoring ini.
Tapi kalau kita bicara Cina, di mana Cina nggak invest?
Di hampir seluruh dunia dia invest.
Ini tentang kalau melihat investasi dari Cina itu tidak melulu tentang di mana dia merasa nyaman.
Karena memang Cina ingin melakukan investasi di mana-mana.
Presiden Jokowi sendiri melakukan banyak perjalanan ke luar negeri dan menawarkan IKN.
Anda merasa yakin nggak IKN ini bisa diselesaikan dengan investasi yang memang seperti yang diharapkan?
Atau Anda melihat IKN ini bisa menjadi sebuah ikon yang
Tetapi memang tidak secepat yang diharapkan.
Jadi saya kembali lagi soal China ya.
Kalau kita tergantung kepada satu dua saja investor luar negeri yang mendanai sebagian besar aktivitas ekonomi kita.
Justru yang kita perlukan adalah memastikan bahwa investasi itu sebanyak mungkin terdiversifikasi.
Dan itu tentu sekali lagi membutuhkan teknokrasi.
Investasi secara umum, tidak satu dua friend gitu, satu dua teman kita itu pasti memperhatikan soal rating.
Ya, rating, lembaga rating yang memberikan rating kepada negara kita ini gitu.
Ya, tapi sekali lagi kalau tidak hati-hati gitu soal bagaimana mengelola utang kita.
Bagaimana mengelola proyek proyek besar kita.
Itu punya resiko untuk turun.
Dan itu sudah disampaikan dalam satu tulisan di laman internasional.
Bahwa sebuah lembaga rating sangat mungkin menurunkan rating Indonesia.
Kalau dilihat bahwa program-program yang mereka sebut sebagai populis itu ternyata menambah utang gitu.
Dan tidak memberi nilai tambah bagi ekonomi secara.
Ketika melihat kita berutang hanya untuk program populis.
Dan itu akan menurunkan rating kita dan menurunkan kepercayaan investor berinvestasi di Indonesia.
Buat Anda ketika keberlanjutan ini adalah sebuah keniscayaan bagi presiden dan wakil presiden terpilih.
Anda yakin nggak IKN jalan terus, makan siang gratis juga tetap bisa jalankan?
Saya masih mengandalkan bahwa keberlanjutan itu mengandaikan ada satu prakondisi tertentu.
Satu adalah bahwa program-program yang dilanjutkan itu atau keberlanjutan itu.
Memperhatikan aspek teknokrasi satu.
Kalau begitu karena Anda mengetahui aspek teknokrasi, tata kelola dan lain sebagainya.
Terima kasih Bung Prasetantoko untuk analisisnya.
Yang paling penting adalah sebenarnya pada saat kita berbicara 14 Maret 2024 ini.
Anda ingin mengatakan bahwa fondasi ekonomi kita baik.
Dan ini perlu diteruskan oleh Menteri Keuangan siapa pun nanti di era berikutnya.
Untuk menjaga APBN kita supaya meskipun ada persoalan politik.
Tetapi itu tidak pernah berbarengan dengan fondasi ekonomi yang solid.
Terima kasih juga bagi Anda yang sudah menyaksikan Rosi.
Tetaplah di Kompas TV, Independen Terpercaya.